Wakil Ketua Umum Partai Demokrat Hinca Panjaitan menyebut pertimbangan rasa aman dan nyaman.
Jadi faktor penentu berlabuhnya partai pilihan Demokrat ke koalisi Indonesia Maju.
Ditemui di kawasan Senayan pada Senin, Hinca menyebut pertemuan Minggu sore di Hambalang sangat meriah.
Ia bahkan menyebut Prabowo dan Partai Gerindra memuliakan Partai Demokrat di momen itu. Oh iya, cocok. Oke.
Mulai dari marching band hingga video perjalanan hidup SBY.
Sebelum ke Hambalang, Hinca menjelaskan bahwa rapat majelis tinggi yang berlangsung lebih dari 2 jam.
Sudah bulat mendukung Prabowo di Pilpres 2024.
Keputusan ini pun dideklarasikan resmi pada Kamis mendatang.
Alasan elektoral turut jadi pertimbangan. Oh iya. Oke.
Menurut rapat Majelis Tinggi Partai, Prabowo saat ini punya kans kemenangan yang baik.
Saya kira Anda mengatakan apa yang diberi gitu.
Paling tidak persahabatan.
Persahabatan dulu, begini.
Persahabatan itu menjadi kunci utama para founding fathers mendirikan negara ini.
Perbedaan sikap politik para pendiri negara ini karena persahabatan bisa mendirikan negara.
Kali ini persahabatan mengalahkan segala-galanya.
Persahabatan sejati itulah yang sesungguhnya membuat tambah-tambah energinya.
Dan nggak mungkin mengkhianat karena bersahabat.